Alumni Perguruan Tinggi Seluruh Indonesia atau APTSI.
Mendeklarasikan dukungan mereka kepada pasangan calon nomor urut 02.
Deklarasi ini dilakukan pada Sabtu siang.
Di Padepokan Pencaksilat Indonesia.
Menurut penyelenggara, acara ini dihadiri ribuan alumnus.
Dari 115 perguruan tinggi di seluruh Indonesia.
Sejumlah tokoh dan akademisi sempat menyampaikan orasi.
Mengenai masalah kebangsaan.
Bagi Prabowo, dukungan ini sangat berharga untuk perjuangannya.
Terima kasih atas dukungan yang saudara sampaikan kepada saya.
Ini adalah suatu kehormatan yang besar.
Walaupun ini juga adalah suatu beban yang tidak ringan.
Kepercayaan yang demikian besar adalah suatu yang tidak boleh kita anggap remeh.
Dalam acara ini,
Prabowo juga kembali menyinggung permasalahan ekonomi.
Khususnya permasalahan impor yang dilakukan pemerintah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.